Gue bakal selalu ada buat jagain lo.
Bu Nawang lagi di mana? Suaranya bising sekali, saya nggak dengar.
Iya, Pak Remon.
Karena ada urusan, Pak.
Oh iya, kebetulan sekali.
Saya jemput Bu Nawang aja ya.
Kampusnya di mana ya?
Kampus anak saya di kampus.
Bu Nawang, saya nggak begitu dengar, Bu Nawang.
Kampusnya di mana tadi?
Kalau Pak Remon nganterin aku.
Nanti reaksi Putri gimana ya?
Aku kan belum pernah cerita banyak soal Pak Remon ke Putri.
Karena aku rasa waktunya belum tepat.
Pak Remon nggak perlu nganterin saya, Pak.
Ini kan saya posisinya di pinggir jalan.
Terus ojek saya udah nungguin di depan saya.
Tapi saya ingin ajak Bu Nawang keluar makan siang.
Apa nanti setelah urusan selesai ya?
Saya mohon Bu Nawang bersedia ya.
Karena ini menyangkut masa depan kita, Bu Nawang.
Maksudnya Pak Remon?
Saya akan jelaskan nanti semuanya setelah kita ketemu ya, Bu.
Iya, Pak Remon.
Nanti saya akan usahakan untuk meluangkan waktu.
Kalau urusan saya udah selesai ya, Pak.
Apa perlu saya jemput Ibu Nawang?
Oh, nggak perlu, Pak.
Mendingan Pak Remon kasih tahu lokasinya di mana.
Nanti kalau saya selesai, saya nyusul ke sana aja.
Yang tempat biasa kita ketemu. Jam 2 siang ya, Bu.
Bang, ojek, Bang.
Mau ke mana, Bu?
Ke kampus Bunga Bangsa, Bang.
Saya jadi ikutan dengar pembicaraan Pak Bos sama Bu Nawang.
Tapi bukannya ikut saya ikut campur.
Maksud saya, Pak Bos yakin mau membicarakan soal masa depan Pak Bos sama Ibu Nawang?
Secara kan Non Mel belum tahu kedekatan Pak Bos sama Bu Nawang.
Saya sebenarnya sudah punya planning ini, Joe.
Aku mau ngajak Bu Nawang bikin dinner yang tak terlupakan.
Aku akan minta Bu Nawang bawa anaknya.
Dan aku akan bawa Mel.
Aku akan ungkapin keseriusan aku.
Iya, Pak Bos.
Kita ke kantor dulu ya.
Saya mau meeting.
Tempat saya biasa ketemu sama Bu Nawang.
Angkat.
bu pak bos
Good girl.
Kapan ini semua bakalan berakhir?
belum mau pc
belum mau pc
Ampun, Put.
Apa yang udah terjadi sama lo?
tidak tidak tidak
Sini, sini.
Lo tenang dulu ya.
Gue bakal selalu ada buat jagain lo.
Selalu kayak gini kejadiannya.
Harusnya kemarin gue abisin aja si kulkas.
Gue gak perlu kasih dia ampun. Lihat.
Gue bakal bikin lo.
Gak bisa deket-deket lagi sama.
Usus goreng. Gue gak terima, Ki. Harga diri gue dibayar dengan uang.
Kayak gini. Padahal gue udah coba untuk selalu bertahan.
Bertahan hidup. Dari awal gue dibully, hidup gue ditekan sana sini.
Sampai akhirnya beasiswa gue dicabut.
Tapi ternyata semua itu juga gak cukup, Ki.
Gue diminta untuk tinggal di luar kota.
Supaya gue gak ganggu hubungan batu bata sama Mel.
Gue ngerasa harga diri gue diinjek injek, Ki.
gue gak percaya lo
Itu si kulkas mau ngajakin usus goreng ke mana?
Gue harus ikutin mereka.

Si kulkas kenapa buru-buru banget sih jalannya?
Ada masalah apa coba?
Gue jadi makin penasaran.
Si Rizky kenapa belok di sini?
Ini kan jalanan ke arah kantor dedinya Mel.
Usus goreng ada masalah lagi sama dedinya Mel.
Rizky kenapa gak kabarin gue juga sih?
Kalau gini kan gue juga jadi khawatir.
Atta nggak ada lagi. Tante Nawang kenapa tiba-tiba ke sini?
Kok ada di sini?
Iya, tante itu ke sini mau ketemu Putri.
Karena ada tante yang mau bicarain sama Putri.
Sekalian mau ke kampus karena ada yang diurusin.
Lihat Bu Nawang ada di sini.
pagi pak regan
pagi pak regan
Kalau boleh saya tahu, Bu Nawang ada perlu apa ya ke kampus?
Saya mau ke bagian tata usaha, mau nanya-nanya informasi untuk prosedur pindahan kampus.

Tante Nawang mau ngajakin Putri pindah.

why suddenly kenapa menyeret sekali
Kenapa mendadak sekali?
Citra, tumben banget sih Putri gak sama kamu.